Pada tahu istilah-istilah ini juga nggak sih?
Ya guys ya. FOMO, Fear of missing out. YTTA, yang tahu-tahu aja ya.
Salti salah tingkah kali ya. Takut banget loh.
WTT apa ya? Nggak tahu. Nggak.
Gak bisa dipungkiri saat ini kita hidup di era gempuran media sosial.
Mulai dari
Twitter, Instagram, hingga TikTok.
Kini jadi wahana yang turut mewarnai wacana di ruang-ruang publik.
Tapi jangan sampai kebablasan. Media sosial perlu digunakan dengan bijak.
Ada yang ngasih mawar lagi, cepet ada yang ngasih mawar lagi.
Nih, makasih orang baik.
Ada banyak cara untuk bijak menggunakan media sosial.
Pertama, pergunakan sesuai kebutuhan.
Lalu, jaga sikap dan etika saat berinteraksi di media sosial.
Wah hebat, super bangga.
Saringlah informasi yang didapat dan hindari aja deh akun-akun provokatif.
Gak penting gak sih?
Lebih dari sarana berinteraksi, media sosial juga dapat menjadi watchdog loh.
Atau pengawas lembaga kekuasaan yang memiliki andil besar terhadap masyarakat.
Nah, udah tahu belum?
Kita bisa nih memanfaatkan situs lapor.go.id untuk menyampaikan aspirasi dan pengaduan pelayanan publik di Indonesia.
Tinggal isi laporan atau aspirasi dengan lengkap dan jelas.
Dan nantinya akan ada proses verifikasi hingga tindak lanjut dari instansi terkait.
Kalau digunakan dengan tepat, main medsos jadi makin asik kan?